Mira belum sadar, Mama. Belum. Mama takut dia nggak akan sadar lagi. Mama. Kenapa Mama
Bu Hera, akhirnya Mama ketemu sama kamu.
Kamu adalah Mira, Anissa.
Iya, maaf aku terlambat ngomong ini semua ke kamu.
Aku baru bisa ngomong setelah aku sembuh dari cacat aku.
Dan kamu tahu itu foto siapa?
Mira adik kamu.
Mira anaknya Mama sama Pak Rehan.
Anaknya Bu Hera sama Pak.
Ternyata perasaan Mama selama ini benar.
Untuk pertama kali mama ketemu sama kamu ada perasaannya.
Perasaan sesuatu yang sangat kuat.
Ternyata benar. Ternyata.
Kita ketemu.
Mira. Kau pasti lupa kejadian di.

terus dari dunia pembawaan aku
Kakak.
Nggak sengaja itu.
Kamu ingat waktu itu?
Selendang merah jambu punya Kak Evita.
Selendang aku, selendang kesayangan aku.
Waktu itu aku ngejar balon dan pas aku nyari Kak Evita, Kak Evita udah nggak ada.
Tapi selendang itu terbang ke aku.
Dan itu satu-satunya petunjuk tentang masa lalu aku.
Sampai saat itu aku nggak bisa ketemu lagi sama.
Selendang kakak, itu selendang.
Buat kamu.

Selalu bersama.
Kakak benar-benar.

kita gak akan

Tapi Kakak akan tebus semua itu.
Hasil tes darah dan tes kanker membuktikan bahwa memang dia menderita kanker.
Dan pengobatan seperti apa pun saya rasa tidak ada lagi yang bisa mengobatinya.
Mama nggak pernah membayangkan pertemuan kita akan seperti ini.
Mama pikir begitu kita ketemu, berkumpul kembali, kita bisa bersenang-senang membayar waktu yang hilang di antara kita.
Sekarang kamu malah terbaring gak berdaya seperti ini.
Dan bahkan sebentar lagi kamu akan meninggalkan Mama. Mira, Mama.
Mama kesempatan untuk membahagiakan kamu.
Mama sayang sama kamu. Kasih Mama.
Kesempatan. Kamu harus kuat.
Mira belum sadar, Mama.
Mama takut dia nggak akan sadar lagi.
Mira yang selama ini kita kenal adalah Anissa.
Gadis yang sangat kuat.
Jadi saya yakin.
Mama Evita yakin.
Mira nggak akan ninggalin kita gitu aja.
Ya kan, Mira?
Haris akan percepat bangun.
Gak akan kangen sama kamu.
Kalau kamu pergi.
Jadi kamu harus bangun ya.
Supaya kamu cepat bangun.

Aku benar-benar ingin minta maaf sama kamu.
Sekarang kamu tahu kan, kenapa aku nggak boleh ninggalin Anissa?
Aku bukan hanya sekedar melaksanakan permintaan terakhir saudaraku.
Tapi karena Anissa butuh aku, Evita. Dan aku nggak mungkin bisa ninggalin dia sendirian.
Jaga adik aku. Kamu tahu, seumur hidupnya.
Dia nggak pernah bahagia.
Paling nggak untuk sekarang.
Walaupun sebentar. Aku

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.